Nuansa Kampung Jawa seakan menyambut pengunjung saat memasuki rumah limasan di kawasan Cilodong, Depok, Jawa Barat.
Limasan bernama Rumah Cempaka ini memiliki struktur bangunan kayu jati.
Sang pemilik, Marisa Tunjung Sari, menyebut bangunan antik yang ia dapatkan dari Pati, Jawa Tengah ini usianya ratusan tahun dan telah menjadi rumah tinggal 4 generasi. Secara konstruksi itu canggih.
Knockdown. Presisinya itu loh bagus banget gitu, bagaimana satu join dan join yang lain nanti bisa dilihat detailnya. Dan menurut aku rumah Jawa kayak gini nih kan orang suka, mungkin karena mereka udah biasa ya, jadi mereka belum bisa ngelihat dari sisi yang berbeda. Tapi kalau menurut aku rumah limasan itu mahal.
Suasana tenang dan nyaman ala hunian pedesaan menjadi alasan pengunjung datang ke kedai kopi ini.
Saya suka suasananya karena homey ya, jadi saya betah.
Di depan sana kan rame ya, tapi begitu masuk sini tuh beda rasanya.
Sambil santai, temennya cemilan manis kayak donat kampung.
Nah, tapi yang lebih istimewanya lagi adalah tempat ngopinya.
Ini saya sekarang bukan berada di Jawa, tapi lagi ada di Depok.
Suasana Jogja banget juga ada di kawasan Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Bangunan berarsitektur tradisional Jawa seluas 250 meter persegi ini berupa limasan dan peringgitan.
Semua konstruksinya berbahan.
Kayu jati berusia 81 tahun.
Kenapa saya mau bertemakan Jogja? Karena saya juga punya kerinduan untuk membawa suasana.
Membuat suasana Jogja karena Jogja itu kota spesial ya.
Kota Jogja itu kota spesial di hati banyak orang.
Nasi lele mangut lengkap dengan gudeg dan krecek adalah salah satu menu favorit di Lawang, Jogja.
Ada pula es kopi susu aren yang terasa menyegarkan.
Saya tahu dari TikTok, dari orang info. Oh, ada ya tempat begini ya, lucu. Benar-benar kan kayak tanah liat, kayu-kayunya begini.
Cuma bedanya kesannya kalau di TikTok itu kayaknya luas, oh ini nggak begitu luas, oh pas tapi lihatnya sih nyaman, benar-benar rasa kayak di desa.
Semua tempat unik dan lawas di Depok ini dapat menjadi solusi pelepas penat.
Sekaligus penawar rasa kangen Anda pada suasana rumah nenek di Jawa. Indrayani Laksmi, Soni Sulistiono, Depok, Jawa Barat.